Listrik tidak bisa dipisahkan dari kehidupan kita sehari-hari.
Tanpa listrik, peralatan rumah tangga tidak akan bisa digunakan dengan baik.
Walaupun kini terasa lebih mudah karena adanya listrik, ingatlah untuk tetap bijak menggunakannya.